Ini adalah Lapas Martapura. Lapasnya adalah lapas 3 in 1, ada laki-laki, anak-anak, dan juga lapas
Wanita. Dan ini adalah Blok E Lapas Wanita dan kita akan melihat bagaimana kondisi dari
Lapas perempuan di lapas ataupun di sel perempuan di Lapas Martapura.
Penghuni di sel ini mayoritas adalah narapidana kasus narkotika.
Vonisnya pun beragam, dari 2 tahun hingga 7 tahun penjara.
Mensiasati overcapacity, akhirnya beberapa sel dibuat loteng semacam ini yang dari beralaskan kayu, dan ini kamar ini.
Salah satu seharusnya hanya diisi 9 orang, tetapi diisi oleh 28 orang. Di bawah sini diisi oleh
Orang hanya dengan satu kipas angin yang di bawah sana dan di atas ada 11 orang. Bisa bayangkan.
Betapa sumpeknya, engapnya. Saya baru ke sini, baru 5 menit, nggak nyampe 5 menit, tetapi juga sudah.
Merasakan panasnya. Bahkan di kamar lain ada juga 4 penghuni yang baru saja melahirkan dan merawat bayi mereka.
Hingga berusia 2 tahun nanti. Iya, mungkin 2 tahun sudah disuruh bawa pulang. Oh, kalau ibunya
Vonisnya berapa tahun, Bu? 5 tahun 1 bulan. 5 tahun 1 bulan. Makanan buat bayi gimana, Ibu, di sini?
Susu. Susu ada? Iya. Disediakan dari sini atau gimana? Atau beli sendiri? Beli sendiri. Oh, beli sendiri, Bu. Belinya ke mana, Bu? Titip ibu. Titip sama pegawai. Iya, Oh. Sementara
Itu, setiap saya menyapa para napi, hampir semua menanyakan bagaimana proses revisi PP nomor 9.
Tahun 2012 yang mengatur pemberian remisi. Mereka berharap revisi dipercepat sehingga mereka bisa
Mendapatkan pemotongan masa tahanan. Citra misalnya, perempuan berusia 23 tahun dengan
Vonis 7 tahun penjara. Ia mengklaim dirinya hanya menjadi pengguna narkoba, namun dijerat dengan
Pasal pengedar narkoba. Ia mencoba mendapat keringanan dengan menyatakan dirinya sebagai
Justice kolaborator. Kan sudah pakai justice kolaborator pun dimanfaatkan oleh pihak-pihak.
Tertentu. Karena apa? Kadang kita meminta ke kepolisian, tapi kepolisian tuh nggak mau ngasih kalau nggak ada.
Kita pun keluarkan uang, tapi sudah pakai justice pun dari Jakarta belum ada menurunkan namanya remisi.
Itu belum ada. Kan kemarin kan harus pakai yang kena PP 99 harus pakai justice kolaborator. Tapi
Sudah bikin pun tetap aja nggak ada remisi turun. Ratusan perempuan ini berharap bisa segera keluar.
Dan paling tidak bisa diterima kembali di masyarakat. Nesya Megawati, Banjarmasin.